Puncak arus balik diperkirakan terjadi malam ini dan seperti apa pantauan arus lalu lintas di kawasan menuju Jakarta?
Ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Tepatnya Anda saat ini berada di mana dan sepertinya saya juga sudah melihat antrian yang semakin padat di belakang Anda.
Selamat sore Ratu Nabila.
Saat ini saya berada di gerbang tol Cikarang Utama 2.
Di mana bisa dilihat di belakang saya saat ini.
Sejumlah kendaraan sudah mulai terlihat mengantri di gerbang tol yang menuju ke arah Jakarta dari arah Cikampek.
Di mana ini adalah kendaraan-kendaraan yang merupakan perpaduan dari arus lalu lintas dari jalan tol Cipularang dari arah Bandung.
Dan juga dari jalan tol Cipali dari arah Jawa Tengah dan juga Pantura.
Dan jika bisa saya gambarkan, Ratu, bahwa kepadatan ataupun antrian kendaraan yang hendak masuk.
Ataupun melalui gerbang tol Cikarang Utama ini sudah mengular hingga kurang lebih 300 meter.
Walaupun ini cukup mengular, tetapi pihak Jasa Marga ataupun kepolisian masih mengatakan ataupun memasukkan dalam kategori normal.
Seperti yang terjadi pada hari-hari biasanya seperti itu, Ratu.
Tapi mulai malam hari nanti sekitar pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Diprediksi kepadatan arus balik pasca libur akhir pekan yang cukup panjang selama 3 hari berturut-turut ini.
Akan mulai terlihat dan mulai terjadi.
Dan tadi saya sempat memantau juga kondisi lalu lintas di ruas Jalan Jakarta Cikampek khususnya.
Dari arah Jakarta menuju ke Cikampek dan juga sebaliknya.
Di sekitar kilometer 35 sampai dengan kilometer 30 arus lalu lintas cenderung lebih lancar.
Jika dibandingkan dengan antrian yang ada di gerbang tol Cikampek ini.
Dan rata-rata kendaraan bisa melaju dengan kecepatan 60 sampai dengan 80 km per jam.
Diprediksi kepadatan arus lalu lintas yang akan terjadi pada malam hari nanti.
Akan mencapai puncaknya pada tengah malam nanti.
Sehingga pihak Jasa Marga dan juga kepolisian pun sudah mulai mempersiapkan langkah-langkah preventif.
Untuk mengatasi kepadatan yang
Diprediksi akan terjadi nanti malam.
Ya, Albi, memang padat tapi ini hitungannya masih normal begitu ya.
Kita lihat lagi nanti malam jam 7.
Sementara itu Albi, selain di Tol Cikarang Utama 2 tempat Anda berada saat ini,
Titik-titik mana lagi yang harus diwaspadai oleh pengendara?
Ya Ratu, ada sejumlah simpul-simpul kemacetan khususnya di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Yang berasal dari arah Cikampek menuju ke arah Jakarta adalah salah satunya.
Di kilometer 65 dan juga kilometer 70.
Di mana ini adalah titik pertemuan arus kendaraan dari arah Tol Cipularang.
Dan juga arus kendaraan dari tol Cipali yang merupakan kendaraan-kendaraan dari
Wilayah Jawa Barat dan juga Jawa Tengah.
Dan di situ nanti akan ada sejumlah petugas kepolisian yang berjaga.
Dan selain di simpul kemacetan ataupun persimpangan pertemuan arus tersebut,
Ada beberapa rest area yang juga dijaga oleh pihak kepolisian, yaitu rest area kilometer 62,
42. Di mana nantinya petugas kepolisian akan melakukan sistem buka tutup jika arus kendaraan dari arah Cikampek.
Menuju arah Jakarta memadati ruas jalan tol tersebut dikarenakan adanya kendaraan-kendaraan.
Yang hendak melakukan istirahat ataupun mengisi BBM di sepanjang rest area tersebut.
Sehingga petugas kepolisian terpaksa harus mengarahkan ataupun mengalirkan arus kendaraan.
Hingga sampai ke gerbang tol Cikarang Utama ini.
Selain dengan melakukan sistem buka tutup jalan tol ataupun maksud saya buka tutup rest area.
Nantinya pihak kepolisian dan juga bekerja sama dengan Jasa Marga akan memperlakukan sistem kontraflow.
Sepanjang lebih kurang 15 km, terhitung sejak kilometer 65 sampai dengan kilometer 50.
Hal ini akan dilakukan secara situasional jika kepadatan arus lalu lintas dari arah Cikampek menuju ke arah Jakarta semakin padat.
Dan untuk mengantisipasi hal lainnya nantinya di gerbang tol Cikarang Utama ini juga akan diberlakukan sistem pembayaran tunai.
Bagi gardu-gardu tol otomatis yang biasanya dilakukan sistem tapping.
maka nantinya akan ada berikutnya sistem taping
Transaksi tunai yang dilakukan di mana sistem jemput bola ini akan dilakukan oleh pihak petugas Jasa Marga.
Dengan mendatangi kendaraan-kendaraan untuk melakukan transaksi sendiri agar sistem transaksi ataupun proses transaksi bisa dilakukan secara cepat.
Dan juga mengalirkan kendaraan lebih baik seperti itu, Ratu.
Terima kasih Albi, semoga nantinya antisipasi tersebut bisa melancarkan arus kendaraan di sana.
Baik, terima kasih Albi Pratama.